Sebaiknya aku mencari seorang warga.
Untuk menemani nenek ini.
Apa yang dicari oleh pemuda itu di Pajajaran?
Apakah ada yang salah dengan firasatku?
Kenapa pemuda yang memiliki aura hitam itu?
Memiliki sifat yang begitu pengasih.
Tanah yang aku rindukan.

Mengembara.
Akhirnya aku kembali.
Sedang melihat apa Kisanak?
Benar aku, Paman.
Terima hormat kami.
Selamat datang kembali di Pajajaran, Raden.
Terimalah hormat kami.
Akhirnya Raden pulang.
Kami sangat.
akhirnya raden pulang
Raden.
Saya terima hormat Paman.
Raden Walang Sungsang.
Kau muncul juga.
Akan kulaksanakan tugasku dengan baik.
akhirnya kau jujur gak
akhirnya kau jujur gak
akhirnya kau jujur gak
Tinggallah bareng sehari di kampung kami, Raden.
Untuk mengobati rindu kami.
Terima kasih, Paman.
Tapi saya harus kembali ke Pajajaran.
Ayahanda Prabu pasti sudah menunggu.
Kenapa sampai siang?
Belum ada kabar nih Mas Rara Santang tewas.
Seharusnya racun itu sudah bekerja.
Apakah terjadi sesuatu di kamar Nimas Rara Santang?
Terjadi sesuatu naon atuh, Gusti Ratu?
Cobalah kamu periksa.
Barangkali Nimas Rara Santang sedang membutuhkan bantuan seseorang.
Pan di ditu geus aya si Omas, Gusti Ratu.
Kamu turuti saja perintahku.
Jangan banyak bicara.
Baik, Gusti Ratu.
Asal kamu tahu.
Sebentar lagi Rai Prabu Siliwangi akan keluar dari semedinya.
Aku seperti mendengar suara orang merintih kesakitan.
Astagfirullahaladzim. Nenek, sabar nek, aku bantu.
Terima kasih, Nak. Terima kasih. Untung kamu lewat sini.
Aduh, aduh, sakit kaki nenek.
Kisanak, kasihanilah saya. Saya dari pagi belum makan.
Aku hanya seorang pengembara, Nyai. Aku tidak punya uang, tetapi kami ada makanan.
Anggini, keluarkan kesaktianmu. Berikan ibu ini makan.
Karena guru yang meminta, aku akan memberikan makanan untuk dia.
Pinteran. Ini untuk ibu.
Kalian pikir saya ini monyet?
Apa susahnya, Guru? Tunggu sebentar.
Wah, bilang dong dari tadi.
Nah, ayam bakar atuh.
Teman-teman, sini. Apa yang terjadi sebenarnya? Di tanah yang serba subur.
Seperti ini, kenapa ada begitu banyak pengemis? Non Cempaka, Ini untuk kalian. Kalian bagi.
Rata. Jangan sampai kalian berebutan. Kita bagi-bagi yuk. Mas.
Kenapa Kisanak memberi uang dan perhiasan untuk mereka? Kalau kamu mau, minta saja bagianmu. Tidak.
Usah kamu baik tanya. Kalau Kisanak memberikan uang kepada mereka dengan cara seperti itu tidak.
Mendidik mereka untuk bekerja. Bukan urusanmu, mengerti? Sampai jumpa. Semakin banyak keanehan.
Di kampung ini.
Apa sebenarnya yang terjadi? Aku harus mencari tahu.
Sebaiknya aku mencari seorang warga untuk.